Ingin menyantap nasi bungkus khas Jepang, tidak harus berangkat ke negeri Sakura sekarang juga.
Di Bekasi, Jawa Barat, sebuah restoran menyajikan nasi bungkus dengan konsep Jepang.
Variannya beragam, ada nasi omega, nasi ayam kari, nasi ayam yakiniku, dan masih ada lainnya.
Pilihan lauk pendampingnya pun banyak pilihannya, di antaranya sate ayam dan fish cake.
Uniknya lagi, meski mengusung konsep Jepang, penyajian nasi bungkus ini tetap dengan kearifan lokal.
Yakni menggunakan daun pisang sebagai alasnya.
Kalau untuk yang nasi Omega tadi kan dia nasinya tuh memang lebih pulen ya.
Lebih pulen dia. Terus dicampur sama apa namanya rumput laut, itu lebih ke kayak nori gitu.
Jadi ada asin-asinnya, terus ada rasa sambelnya. Ini sambelnya lokal banget, sambal Indonesia banget.
Lebih ke kayak
Sambal matah, cuman nggak kayak sambal matah. Kan kalau sambal matah agak manis dikit ya.
Tapi ini dia agak lebih strong pedesnya.
Sebungkus nasi ini dijual mulai Rp15.000 hingga Rp29.000.
Kalau yang satu ini adalah salah satu makanan khas yang dijual di Sidoarjo, Jawa Timur.
Namanya nasi batuar.
Seporsi nasi hangat disandingkan dengan
Lauk potongan daging sapi dengan sambal kecap dan serundeng.
Nama Batuar sendiri diambil dari tempat potong hewan yang ada di depan warung makan ini.
Setiap hari, pengelola warung makan di kawasan Krian ini mengolah daging sapi untuk membuat nasi batuar.
Daging sapi dipotong kecil kecil lalu dibumbui garam dan sejumlah bumbu rempah.
Daging kemudian digoreng hingga matang.
Setelah matang, tinggal sajikan bersama nasi hangat.

Dengan sambal dan kecap, lalu taburi serundeng.
Seporsi nasi batuar dibanderol
Rp10.000. Enak, murah, dan rakyat banget untuk harganya. Kalau rasa
Setiap hari, warung yang berjualan sejak 30 tahun lalu ini menghabiskan 1 kuintal daging sapi.
Tim Liputan CNN Indonesia.